Karenanya, sebagian warga tetap menjadikan KSP sebagai pilihan untuk meminjam dana.
Dan akhirnya diklarifikasi sama Akmal kan adalah.
Sekarang sudah pilih ya BPI ya, Badan.
Namun kalau secara psikologisnya, saya selalu memberikan terapi dengan psikoterapi.
Karena menurut kami sekolah adalah fondasi utama di dalam berkehidupan.
Nah, untuk penjelasannya bahwa di Indonesia itu masih dikatakan normal.
Yang didiskusikan oleh para promotor.

Tentu penggunaan sosial media sangat membantu, menurut saya sangat meringankan beban.